Sementara sekarang Mama nggak tahu kamu tidur di mana malam ini.
Tapi mungkin ini adalah cara kami menolong kamu.
Untuk lebih baik ke depannya.
Mungkin sama seperti kamu.
Papa juga nggak bisa tidur.
Kalau makannya sudah selesai, mau saya ambil?
Iya, boleh, boleh, boleh.
Permisi, Bu Andin.
Ganggu aja susternya.
Belum selesai kan udah janji tadi.
Ntar datang lagi.
Kalau datang cuekin aja.
Maaf mengganggu.
Saya mau periksa infusnya.
Udah biarin aja.
Kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Beneran udah selesai ya, Sus?
Ya, silahkan, Sus.

Sih? Ada.
Ma.
selamat siang bu

Ini.
Bobby, silahkan duduk. Minta.
Sedikit waktu, Bu, ada yang ingin saya bicarakan.
Ya, ada apa, Pak?
Begini, Bu, beberapa berkas pitching.
Sudah masuk ke saya.
Baik konsep maupun yang berkaitan.
Saya sudah lihat.
Itu tidak sesuai dengan.
Sepertinya agak melenceng, Bu.
Dan setelah saya menangkap,
Lihat berkasnya, Pak Bobi? Boleh.
Sayang sekali ya.
Konsep yang mereka buat ini.
Saya jadi ingin tahu.
Pak Nino mengerti.
Dan tahu kualitas berkas.
Yang timnya buat ini.
Kan, Bu, penilaian untuk kita.
Kalau gitu gini aja, Pak Bobi.
Saya bertemu langsung dengan Pak Nino.
Sekretarisnya Pak Nino untuk menjadwalkan pertemuan kami ya.
Ya, saya serius.
Mereka harus serius.
Jadi di sana juga kita bisa tanyakan.
Apa kendala yang mereka hadapi?
Berarti soal pitching ini kita tunda dulu, Bu, ya?
Ya, kita tunda dulu.
Saya permisi, Bu, ya.
Silakan Pak, terima kasih.
Kamu jaga kesehatan. Kesel banget ya gue.
Kenapa sih Tante Rosa gak mau banget bantuin gue?
Tahu gue bakal ditolak kayak gini, kan mendingan gue gak usah mampir.
Mana gue ngomongnya tadi udah kayak ngemis.
Silahkan pesan, Mbak.
Mana di Pondok Pelita sama sekali nggak ditawarin makan.
Minum juga nggak disediain.
Ih, ini kenapa makanannya kayak bikin enek semua ya?
Baru ngeliat gambar aja gue udah mual.
Gimana, Bu? Sudah siap dengan pesanannya?
Saya lihat-lihat dulu deh.
Oke Bu, panggil saya kalau sudah siap.
Ini Mbak pesanan take away-nya.
Sekalian nanti salamin ya buat papa mama ya.
Iya, Ma, nanti aku sampaikan ya, Ma.
Mama hari ini bener-bener senang banget bisa makan bareng kamu.
Udah kangen juga loh, Sa.
Aku juga seneng, mah.
Kalau gitu mama pulang duluan gak apa-apa ya?
Loh, ini kok mama gak ngajak gue pulang sih?
Ya udah, Mama mau ke kasir terus langsung pulang ya.
Iya mah, aku di sini dulu ya mah.
Ini sayang belum dihabisin aku.
Ya udah kamu habisin.
Makasih ya sayang ya.
Sienna, ngapain dia di sini?
Masa gue yang nyamperin dia?
Tapi saat ini kan semua cara harus gue lakuin.
Gue nggak tahu harus tinggal di mana.
Sementara gue tahu Sienna ada rumah yang dia tinggalin sendiri.
Sama asisten rumah tangganya aja.
Kali ini pertanda.
Rena.
Kok sendirian aja?
Kenapa kok mukanya cemberut sih?
Tadi gue habis dari Pondok Pelita, terus ketemu sama Tante Rosa.
Ya gue minta untuk tetap jadi BA nya Maharatu.
Tapi gue ditolak dan gue disuruh untuk ngomong sendiri ke Aldebaran.
Sedangkan gue gak kenal-kenal banget sama dia.
Tapi lo juga bantuin gue ya. Wah, apalagi.
kamu kan sudah di situ
waaah akan ngapain ya kita tuh
disini dekit dekat nadah enggak ois
ikut bilang haber jalan jadi puntos banget
baiklah a cell